Batasnya sampai mana, Pak?
Itu Pak Idan, batasnya sampai pohon rambutan.
Kurang lebih tanahnya 1200 meter.
Berapa harga seluruhnya tuh, Pak?
Minggu kemarin ada yang nawar.
Alhamdulillahirobbilalamin.
Kang Tatang sekarang sudah mendingan, Pak Saum.
Amin, alhamdulillah sepertinya sudah tidak stres lagi.
Nanti malam kita rukiah lagi.
Supaya tidak kumat, kumat, kumat.
Kita juga harus siap-siap.
Sebentar lagi cukur.
Kamu tidak suka bercocok tanam.
Padahal kan tanah di sekeliling rumah kamu lumayan besar.
Jadinya terbengkalai, harusnya kamu bercocok tanam.
Kau bisa tanam jahe, kunyit, asem, serai.
Ya enakan tanam sendiri dong, Doi.
Nggak bisa buat masak, Kum.
Saya pernah tanam.
Baru saya ambil buat masak.
Ya kalau nanam ya harus tunggu besar dulu.
Nanti kalau sudah dipanen baru bisa dimasak.
Ya kalau bercocok tanamnya memang lama, Doi.
Ya Jeniper keburu pulang sekolah.
Kamu tahu semua.
Orang yang ahli.
Di bidang tanam-tanaman.
Ahli di bidang pertanian.
Namanya insinyur pertanian.
Kamu mau tahu nggak?
Katanya nggak mau tahu.
Di dunia ini tidak ada yang tidak mungkin.
Kalau nggak percaya tanya sana sama Akum.
Kamu jangankan bersaing sama si muka becek.
Sama Tatang stres aja kamu kalah.
Begitu Tatang naik motor.
Sekarang kamu yang stres.
Jangan-jangan Mas Suha beli motor baru buat Tatak.
Ceng, tunggu atuh.
PKK mau dibikin kelompok senam.
Yang senamnya bagus jadi anggota.
Kamu denger dari siapa, Pin?
Info dari Apin mah nggak usah diragukan, Kang Asep.
Wah, ada hadiahnya dong.
Yang namanya lomba mah pasti ada hadiahnya, Kang Asep.
Hadiahnya ngurusin Ronaldo.
Ngapain lagi dilombain?
Kan Kang Asep mah sudah menang.
Mau jemput Edward.
Kang Tatang sekarang sudah mendingan.
Amin, alhamdulillah sepertinya sudah tidak stres lagi.
Nanti malam kita rukiah lagi.
Supaya tidak kumat.
Kenapa kamu tidak suka bercocok tanam?
Padahal kan tanah di sekeliling rumah kamu lumayan besar.
Harusnya kamu bercocok tanam.
Kamu bisa tanam jahe.
Ya enakan tanam sendiri dong, Doi.
Nggak bisa buat masak, Kum.
Saya pernah tanam.
Begitu saya mau masak.
Saya ambil buat masak.
Ya kalau nanam.
Ya harus tunggu besar dulu.
Nanti kalau sudah dipanen.
Baru bisa dimasak.
Ya kalau bercocok tanamnya memang lama, Doi.
Ya Jeniper keburu pulang sekolah.
Masa si Aceh nggak percaya?
Kalau tadi pagi yang nganter Edward sekolah itu Tatang.
Tuh, Idoi aja inget.
Ya ingetlah Kang Dadang.
Kamu lupa sama Tatang, Ceng?
Kalau tahu kenapa kamu lupa, Ceng?
Batasnya sampai mana, Pak?
Itu Pak Idan, batasnya sampai pohon rambutan.
Kurang lebih tanahnya 1200 meter.
Berapa harga seluruhnya tuh, Pak?
Saya mintanya tiga.
Untuk diketahui orang-orang.
Kita beli TV dipamerkan.
Kita beli kulkas dipamerkan.
Kita beli mesin cuci dipamerkan.
Eksistensi kita, keberadaan kita di dunia seolah ditandai oleh materi yang kita miliki.